Work from home memaksa dan mendorong sejumlah masyarakat Indonesia.
Untuk melakukan hingga memantau pekerjaan atau pembelajaran dari rumah.
Tentu, kebijakan ini mengundang sejumlah pro dan kontra.
Tak terkecuali bagi sejumlah tokoh publik, termasuk artis hingga politisi.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno mengaku harus membatalkan belasan. Sekarang sudah kita lakukan mengikuti anjuran
Hingga puluhan acaranya lantaran melibatkan ratusan hingga ribuan orang di acara tersebut.
Selain itu, menurutnya working from home atau kerja dari rumah.
Mengurangi sejumlah hal yang dirasa penting dalam dunia usaha.
Efektivitas kan juga belum terukur ya.
Kalau di dunia usaha sangat biasa kita dengan online meeting seperti ini.
Tapi kalau di bidang social entrepreneurship.
Rapat-rapat yang harus kita lakukan dengan kontak fisik gitu.
Nah, kalau lagi online ini kita harus ada penyesuaian.
Karena kalau berbicara itu harus bergantian.
Kalau tidak bergantian kadang-kadang tabrakan.
Apalagi kalau misalnya peserta online meetingnya banyak.
Kendati menghadapi sejumlah tantangan,
Sandiaga melihat bahwa work from home adalah bagian dari memulai revolusi industri 4.0.
Tak hanya Sandi, pasangan artis Dhini Aminarti dan Dimas Seto.
Juga mengaku menghadapi tantangan.
Dengan aktivitas kerja dari rumah ini.
Salah satunya menjaga komunikasi dalam bisnis, keluarga, hingga pasangan.
Kita perubahannya itu skemanya itu bisa per hari gitu ya. Per hari.
Melihat situasi sekarang ini gitu, apalagi kita kan di dunia perdagangan offline dan online.
Ya, masalah komunikasi, terus keadaan juga harus yang tadi aku bilang selalu menjaga wudhu.
Siapa yang sakit itu yang memakai masker.
Tapi kalau misalnya di tempat kerja kita, di toko, itu karena sering berhubungan langsung sama konsumen.
Jadi memang semua kita, SOP-nya mereka semua harus memakai masker sepanjang waktu kerja gitu.
Menurut psikolog Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Binawan, Ayu Dwi Nindiati,
Bekerja di rumah memiliki tiga manfaat utama.
Yakni meningkatkan ketahanan keluarga, menstimulus kreativitas masyarakat,
Dan mengembalikan asas gotong royong di tengah masyarakat Indonesia.
Dan akhirnya mereka juga terpupuk untuk solidaritas.
Oh, aku tahu kok aku pernah menggunakan cara yang ini misalkan gitu.
Sehingga kreativitas terbentuk.
Secara nggak sengaja solidaritas juga semakin kuat dengan tujuannya yang sama, yaitu.
Mengurangi konsep corona ini yang terluas ini.
Dan minimalnya adalah proses pembelajaran yang ada di lingkungan tempat saya bekerja.
Itu nggak terganggu juga dengan konsep bahwa harus belajar dari rumah.
Kerja dari rumah menjadi hal yang baru bagi sebagian besar masyarakat Indonesia.
Namun kebijakan ini diperlukan guna menekan laju sebaran virus corona.